Rabu pagi Presiden Joko Widodo mendatangi gudang Bulog di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Kunjungan yang diakui oleh pihak istana ini dilakukan secara mendadak.
Dan bertujuan memastikan ketersediaan bahan pangan terkait adanya pandemi virus corona.
Dan juga memastikan ketersediaan pangan menjelang bulan Ramadan.
Presiden Joko Widodo mendatangi gudang Bulog di Jakarta Utara.
Dan berkeliling selama lebih kurang 30 menit di area gudang yang berisi bahan pangan seperti beras.
Presiden meninjau keamanan stok dari segi jumlah dan juga kualitas yang siap didistribusikan oleh Bulog.
Diungkapkan oleh Deputi Bidang Protokol Pers dan Media Istana Bey Mahmudin.
Kunjungan Presiden ini sebagai langkah pemerintah untuk mengantisipasi dampak dari pandemi virus corona.
Dan juga memastikan keamanan stok pangan menjelang bulan suci Ramadan.
Kan Presiden memang ke gudang Bulog itu terutama untuk memastikan stok pangan terjaga.
Aman dan ketersediaan bahan pokok tersedia agar masyarakat tetap tenang.
Karena stok cukup, tidak ada masalah.
Stoknya tersedia, jadi masyarakat tidak perlu khawatir karena stok pangan ada.
Tadi dengan Pak Dirut Perum Bulog, Pak Budi Waseso, ya, hanya sedikit saja.
Jadi memang juga Presiden hanya sebentar, hanya memastikan dan insya Allah tetap terjaga dan aman.